Banyak masalah, lapangan kerja susah didapat, peluang usaha susah dilakukan oleh masyarakat karena ketidakpastian hukum. Penataan regulasi itu yang menguntungkan rakyat, memudahkan rakyat, dan akan memberi.